Jaksa Penuntut Umum Kejaksaan Tinggi Jawa Timur resmi mengajukan kasasi atas vonis yang diterima LaNyalla Mattalitti.
Mantan Ketua Umum Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur.
Ia telah divonis bebas oleh Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat.
Terkait kasus korupsi dana hibah Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur.
Pengacara Lanyala Mataliti mengaku siap menghadapi kasus.
Kasasi atas vonis yang diterima LaNyalla Mattalitti resmi diajukan Jaksa Penuntut Umum Kejaksaan Tinggi Jawa Timur pada 5 Januari kemarin.
Tim jaksa sedang menyusun memori kasasi untuk menandingi putusan Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat.
Pihaknya akan memanfaatkan waktu efektif yang diberikan pengadilan, yakni 14 hari.
Sedang menyusun memori kasasi.
Dan kemudian kami akan mengeksposnya itu ke KPK di Jakarta.
Untuk memperkuat konstruksi dari isi materi memori kasih tersebut. Gitu.
Dan disempurnakan, kami sempurnakan bersama-sama dengan KPK. Gitu.
Menanggapi upaya hukum yang dilakukan tim jaksa,
Pengacara Lanyalla Mataliti mengaku siap menghadapi
Dan akan mempelajari apa yang dipersoalkan oleh tim jaksa.
Menurutnya, putusan bebas sudah jelas karena tidak ada kerugian negara.
Silahkan saja mau gandeng siapa pun, bagi kami tidak keberatan.
Haknya tanya pada ahli pun juga boleh.
Yang penting kan prinsip hukumnya kerugian negara yang didakwakan itu tidak bisa dibuktikan oleh jaksa.
Di dalam persidangan yang dipindah dari Surabaya ke Jakarta.
Sebelumnya, LaNyalla Mattalitti dituntut 6 tahun penjara.
Ditambah denda 500 juta rupiah.
Subsidiar 6 bulan kurungan.
Ditambah kewajiban membayar uang pengganti sebesar 1,1 miliar rupiah.
Namun Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat
Memvonis bebas LaNyalla Mattalitti.
Hakim menyebut LaNyalla Mattalitti tidak terbukti secara sah.
Dan meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana dakwaan primer maupun subsidiar.